Dari sepak bola nasional, beberapa tim sibuk berbenah menjelang bergulirnya Liga Indonesia yang akan digelar mulai Maret mendatang.
Seperti Persebaya Surabaya yang mengontrak pelatih baru dan melakukan seleksi pemain.
Informasinya akan kami rangkum dengan kabar soal Bali United kedatangan pemain asing yang pernah merumput di Bundesliga.
Persebaya Surabaya sudah menentukan siapa sosok pelatih yang akan memimpin tim mengarungi Liga 2 atau Divisi Utama 2017.
Pilihan itu dijatuhkan kepada Iwan Setiawan.
Pelatih asal Medan itu pun langsung tancap gas begitu ditunjuk sebagai arsitek klub berjuluk Green Force untuk membentuk tim yang menargetkan lolos ke Liga 1.
Iwan tampak memantau laga uji coba Persebaya menjamu 81 FC di Stadion Gelora Bung Tomo.
Pertandingan ini diikuti 30 pemain yang dinyatakan lolos seleksi tahap pertama.
Pada partai uji coba kali ini, tim seleksi Persebaya Surabaya berhasil menggulung tim.

Sementara itu, Bali United yang jor-joran dalam menghadapi Liga 1 musim ini terlihat kedatangan pemain seleksi baru.
Pemain sepak bola berkebangsaan Angola Naldo Rafael tampak mulai mengikuti latihan tim Bali United.
Striker yang sempat bermain di Bundesliga Jerman ini disebut-sebut akan menjadi pemain termahal di Indonesia.
Meski Naldo memiliki kans besar untuk menjadi penyerang Bali United,
Namun tim pelatih baru akan memutuskan hal tersebut pasca game internal pada Rabu mendatang.
Sementara itu dari Lamongan, manajemen Persela Lamongan tak mau main-main dalam membentuk skuad Laskar Joko Tingkir.
Untuk melakoni musim kompetisi 2017 mendatang.
Manajemen terus berburu pemain berkualitas.
Baik dalam negeri maupun pemain asing.
Sejumlah pemain telah resmi teken kontrak dengan manajemen.
Seperti Samsul Arif, Eka Ramdhani, dan sejumlah pemain lawas Persela seperti Zainal Arifin, Saddil Ramdani, dan Agung Pribadi.
Selain itu, striker lawas Persela Lamongan Ivan Carlos juga dikabarkan akan bergabung dengan Laskar Joko Tingkir.
Yogi Prayoga, CNN Indonesia.